Tidak memilih berarti tidak peduli pada bangsa dan negara.
Menyalurkan hak konstitusional berarti peduli akan perjalanan bangsa dan masa depan Republik Indonesia.
Karena setiap suara adalah harapan untuk masa depan, asa untuk perbaikan, dan amanat untuk perubahan.
Saya Maggie Kalista untuk CNN Indonesia, kanal pemilu terpercaya.